Aquascape merupakan seni menata taman air dalam wadah atau akuarium. Tampilannya
Dijamin memanjakan mata. Di Indonesia, bisnis aquascape cukup menjanjikan karena harga
Satu setnya bisa mencapai jutaan bahkan hingga ratusan juta rupiah. Jangan khawatir, saya akan
Memperlihatkan kepada Anda bagaimana membuat aquascape dengan harga miring. Kali ini saya akan
Membuat aquascape dengan tema natural dan saya butuhkan adalah hardscape dari akar pepohonan.
Dan yang saya pilih adalah akar pohon santigi. Segini nih, Rp20.000. Kali ini saya belajar
Langsung dari seniman aquascape yang biasa disebut scaper. Bagi pemula, pilihlah akuarium.
Berukuran kecil. Selain akar kayu, batu juga menjadi bahan penting dalam aquascape. Usai ditata dengan
Teknik tempel, taburi akuarium dengan rumah bakteri, sejenis batuan kecil berongga.
Kemudian bubuhkan bakteri yang berfungsi mengurai amonia dalam air. Jangan lupa menambahkan pupuk.
Dasar untuk menutrisi tanaman. Lalu mulailah mengisi soil sebagai media tanamnya. Agar tampil menarik,
Tambahkan pasir silika berwarna keputihan pada bagian depan. Dan aliri air. Kalau media tanam
Sudah siap, next selanjutnya adalah menanam atau planting. Kita biasa menggunakan tanaman.
Aquatic. Diperlukan penjepit khusus untuk mempermudah proses menanam.
Setelah semua tanaman akuatik tertanam dengan baik, isi penuh akuarium dengan air. Lampu.
Dan filter air wajib dipasang agar tanaman dapat tumbuh sempurna. Lalu, tambahkan bakteri dan pupuk.
Cair. Jadi memang tanaman itu butuh lampu ya untuk energi dia untuk fotosintesis. Dan sebenarnya
Lampunya bisa apa aja, tapi memang yang paling bagus kalau kita menanam tanaman yang sangat susah gitu ya.
Itu dengan lampu LED biasanya.
Kalau sudah begini, gantilah air selama 2 minggu pertama setiap hari.
Untuk membuang kotoran dan zat berbahaya sebelum mengisinya dengan aneka fauna.
Biasanya, fauna berukuran kecil menjadi pelengkap aquascape.
Anda bisa menggunakan berbagai jenis ikan hias seperti ikan Platy Simpson, Black Molly, atau bahkan udang.
Harganya murah kok.
Saya memilih 5 ekor ikan hias, ini harganya Rp25.000.
Kemudian ada 5 ekor udang, ini harganya Rp5.000.
Jadi total sesederhana ini cukup Rp30.000 saja.
Jangan lupa untuk selalu menjaga derajat keasaman air antara 6 hingga 6,5 pH.
Dan suhu air berada antara 25 hingga 27 derajat Celcius.
Agar flora dan fauna dalam aquascape dapat hidup dengan baik.
Nah, aquascape dengan akuarium berukuran 45 x 27 x 30 cm sesederhana ini.
Ini biayanya berapa, ingin tahu?
Rp260.000 saja.
Cukup menjanjikan ya buat jadi ladang bisnis baru, terutama saat pandemi seperti ini.
Tapi ingat, harus terus belajar dan berlatih.
Karena untuk menjadi skater profesional perlu waktu yang lama.
Bahkan bisa mencapai lebih dari 1 tahun.
Victor Pangaribuan, Fitri Adin, Depok, Jawa Barat.